Buat kita para ibu-ibu pasti bingung nih, angka COVID-19 meningkat lagi.
Sementara harus mencari hiburan yang pas buat anak-anak yang stay di rumah aja.
Nah, weekend tuh nggak harus melulu pergi ke mall ataupun ke tempat wisata.
Orang tua tetap bisa menyediakan kegiatan yang menyenangkan untuk anak-anak.
Salah satunya untuk menjadi ilmuwan, kita bisa mengikuti kelas sains online.
Penasaran? Ikutin yuk!
Weekend kali ini, saya mau ajak anak-anak belajar sains dengan cara yang menyenangkan karena seperti bermain.
Lampu LED ini.
Supaya lebih paham, saya pilih ikut kelas online-nya.
Jadi, anak-anak cukup duduk manis di depan gawai, bereksperimen dengan alat-alat yang sudah dikirimkan.
Sambil mengikuti instruksi dan penjelasan dari fasilitator melalui aplikasi Zoom.
Untuk si adik yang baru kelas 3 SD, mau bikin lampu lava nih.
Bahannya aman untuk anak-anak.
Kita membutuhkan lampu LED, baterai koin,
Botol plastik, gelas puding kecil, minyak, air, dan magic tablet atau tablet effervescent.
Oke, kita
Kenalan dulu ya.
Ini ada siapa aja ya di sini ya?
Kak. Halo jorok. Hai. Satunya lagi.
Bạn cạo đầu.
Salam kenal ya.
Anjar, halo. Halo, Kak Anjar.
Ada yang tahu nggak ya hari ini kita mau
Pertama, masukkan pewarna pada air.
Rekatkan lampu LED dan baterai ke gelas plastik dengan selotip kertas.
Setelahnya, taruh botol minyak di atas gelas plastik tersebut.
Lalu masukkan air warna ke dalam minyak.
Nah, ini nih bagian serunya.
Begitu magic tablet masuk.
Wah, ada letupan lava yang berwarna.
Lanjut, giliran si kakak yang masuk kategori kelas 4 SD.
Kali ini eksperimen membuat drawing robot.
Alatnya berupa spidol tiga warna.
Baterai 2 buah.
Kancing warna-warni dan mata mainan.
Pertama-tama, tempatkan baterai di dudukannya.
Lalu sambungkan kabel pada dinamo.
Berikutnya, rekakan baterai dan dinamo pada paper cup.
Nah, untuk memasang kaki-kaki robot,
Pasang 3 buah spidol di sisi samping paper cup.
Pastikan posisinya sejajar ya.
Dia isolator. Ayo. Lagi dipelajarin ya? Lagi dipelajarin, guys. Tada! Bisa berdiri.
Dengan mata mainan dan kancing warna-warni.
Agar lebih menarik. Agar robot bisa bergerak, buat baling-baling robot menggunakan stick.
Es krim yang dipasang di atas dinamo. Sambungkan kabel dinamo yang belum terpasang dan drawing.
Robot pun akan berputar. Dari lift dah. Satu, ready? Dua, Dua, tiga. Jadi bikin bulat. Lah iya, dia jadi circle. Geser, geser, geser, boleh. Geser bisa.
Wah, lihat tuh, anak-anak seneng banget karena usahanya membuahkan hasil. Gak
Berasa lagi belajar sains. Terus ada baterai-baterai kayak sistem robot.
Anak-anak itu mereka tuh senang banget sebenarnya sama science gitu kan. Tapi tuh
Nggak ada fasilitas di sekolah yang bisa istilahnya menyiapkan itu, gitu ya, memadai untuk itu. Jadi.
Apalagi di Indonesia itu apa ya, yang dominan itu biasanya lab science atau eksperimen itu.
Biasanya dilakukan untuk kelas seperti SMP ataupun SMA gitu ya. Sementara teman-teman
Yang dari SD, TK gitu ya, yang dari early age mereka.

Kegiatan stimulasi seperti ini penting diberikan kepada anak-anak untuk mengembangkan motorik.
Kasar dan motorik halus mereka. Apalagi di masa pandemi seperti sekarang ini, orang tua.
Dituntut lebih kreatif menciptakan permainan edukatif bagi mereka meski di rumah saja.
Pendampingan itu gunanya untuk melihat kan targetnya pada waktu program.
Dibuat ada tujuannya. Tujuannya itu untuk apa? Untuk apa? Sehingga pada waktu tujuannya sudah jelas untuk
Mencapai apa, anak harus bisa apa, karena kan itu proses belajar ya. Belajar itu dari tidak bisa.
Menjadi bisa. Walaupun tidak ada bimbingan atau apa, orang tua bisa meng-create kok sendiri di
Rumah. Dengan cara apa? Orang tuanya yang punya wawasan. Kalau orang tua punya wawasan, dia pasti
Akan memiliki kemampuan untuk menciptakan program-program yang lucu untuk menyenangkan.
Anak-anaknya gitu. Seru banget kan? Luar biasa ya bahwa belajar sains itu juga menyenangkan.
Melalui praktek dan percobaan. Dan saya sebagai orang tua jadi makin sadar nih bahwa dalam
Mendidik anak-anak harus sabar dan ikut menjadi kreatif.
Sampai jumpa di Weekend Getaway selanjutnya. Tim Liputan CNN Indonesia.